Bantuan langsung tunai dana desa itu.
Itu diputuskan oleh musyawarah.
Perencanaan pembangunan desa khusus. Ya.
Bantuan langsung tunai dana desa itu.
Sudah ditetapkan secara tegas.
Jadi kan ada beberapa skema dari pemerintah.
Dari mulai bantuan.
Bantuan dari kabupaten.
Provinsi dan lain-lain.
Nah, BLT dana desa ini sebenarnya jaring pengaman terakhir.
Gitu loh prinsipnya.
Nah, penentuan siapa yang menerima
Bantuan langsung tunai dana desa.
Itu diserahkan lewat satu mekanisme.
Yang namanya musyawarah perencanaan pembangunan desa khusus.
Surat Undang-Undang.